Kita telah terhubung dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan juga bersama sang istri Ibu Atalia Kamil.
Halo, selamat pagi, selamat Hari Raya Idul Fitri, Kang Emil dan juga Ibu.
Selamat pagi, Mbak Lady.
Selamat Idul Fitri juga Mbak Lady dan seluruh pemirsa CNN.
Mudah-mudahan semua meraih kemenangan di Hari Raya Idul Fitri ini.
Amin, amin. Insya Allah. Semoga semuanya juga tetap sehat dan juga semangat.
Kang Emil dan juga Ibu, jadi apa nih makanannya setelah tadi salat Id bersama-sama?
Lalu dilanjutkan dengan menu apa nih yang spesial hari ini? Nggak boleh.
Hari ini tadi ada sholat Id terbatas, jadi hanya keluarga Pakuan saja.
Kemudian setelah itu kita langsung salaman jarak jauh begitu. Kemudian juga makan makanan khas Lebaran tentu saja.
Jadi kalau Lebaran tanpa ketupat, lontong sayur, opor dan lain-lain nampaknya tidak lengkap.
Dengan sengaja bahwa setiap tahun ada menu khusus khas Lebaran yang selalu ada begitu.
Terus juga kalau dilihat nih busananya ada nuansa-nuansa pink-pinknya, ini bisa dijelaskan juga nggak, Bu?
Iya, tiap tahun Ibu Cinta mengatur warna tahun ini kuning, warna tahun depan biru.
Sekarang katanya harus ada semu-semu pink.
Terpaksalah saya mencari baju di lemari yang mirip-mirip warnanya.
Karena Idul Fitri ini bukan soal baju baru, bukan soal pulang mudik.
Idul Fitri ini adalah tentang kemenangan kita atas keburukan-keburukan yang mungkin hadir selama satu tahun.
Kemenangan kita atas nafsu-nafsu yang menguasai kita selama ini.
Maka doa saya mudah-mudahan semua menang.
Kalau setelah menang kita memulai hidup baru dengan lembar yang bersih dan mudah-mudahan tidak dikotori lagi.
Sampai nanti bertemu lagi dengan Idul Fitri.
Di tahun depan, Pak.
Nah, kalau dari Ibu sendiri kenapa nih, Bu?
Kira-kira nuansanya tahun ini ada pink-pinknya.
Iya, karena sebetulnya lebih kepada begini.
Keseimbangan saja begitu.
Di tengah suasana pandemi yang menurut saya itu sedikit kelam begitu.
Tapi tetap harus ada cinta di dalam.
Jadi ada pink-pink itu menunjukkan bahwa cinta itu harus selalu hadir di mana pun.
Paksain aja lah ceritanya.
Ini selanjutnya ini ada agenda-agenda.
Pertemuan secara virtual.
Ini bisa dijelasin dari jam berapa-berapa aja.
Lalu juga apakah juga bisa warga Jawa Barat ikutan gabung di Zoom meeting misalnya?
Iya, jadi Mbak, hari ini kita full melaksanakan silaturahim.
Salam-salamannya dada-dada jarak jauh.
Ada menggunakan virtual meeting.
Tadi saya dengan sekeluarga, ada ibu saya, kemudian adik saya di Jakarta, kakak saya di Jakarta.
Di level keluarga terdekat dulu dengan virtual.
Setelah ini kami akan halal bihalal virtual juga.
Sudah disiapkan dengan para kepala daerah yang juga sekarang sedang melaksanakan Idul Fitri.
Kemudian menyapa petugas di lapangan, para polisi, dan semua pihak.
Nah, warga nanti mungkin saya akan IG live pada lohor, pada zuhur.
Sehingga di sana interaksi secara terbuka.
Umum bisa dilakukan.
Memang agak sedih, tapi memang inilah yang harus kita lakukan agar pandemi COVID kita bisa selesai.
Jadi kita sedang beradaptasi.
Batin kita tertaut, tapi walaupun tidak fisik bertemu.
Insya Allah semua tahu bahwa kita sedang merayakan kegembiraan di hari yang kita tunggu, yaitu Idul Fitri, Mbak.
Baik, terima kasih.
Sebenarnya ingin panjang lebar lagi nih tanya-tanya.
Tapi waktunya terbatas.
Instagramnya Pak Ridwan Kamil ya dan juga Ibu.
Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Lebaran hari ini.
Mohon maaf lahir dan batin.
Salam juga buat keluarga.